2 hari pasca kebakaran, sejumlah pedagang pasar Songgolangit, Ponorogo menangis histeris.
Setelah melihat kiosnya ludes terbakar.
Para pedagang hanya bisa pasrah, apalagi tidak ada satupun barang dagangan mereka yang tersisa.
Sejumlah pedagang pasar Songgolangit Ponorogo ini langsung menangis histeris.
Usai melihat kondisi kiosnya di dalam pasar.
Mereka tak kuat menahan kesedihan dan masih tak percaya kalau kios milik mereka ternyata ludes dilalap si jago merah.
Bahkan salah satu pedagang tak bisa berkata apa-apa selain menangisi kios dan seluruh isinya yang ludes tak bersisa.
Padahal sebelum kejadian pedagang sudah membeli barang dalam jumlah besar.
Dan disimpan di dalam kios untuk keperluan permintaan bulan Ramadan hingga Lebaran nanti.
Tak hanya pedagang yang menangis, sejumlah pedagang lain juga sempat adu mulut dengan petugas BPBD.
Karena memaksa masuk dan mengevakuasi barang dagangan mereka yang masih tersisa.
Karena para pedagang ini kepingin semuanya masuk.
Dalam hal ini ya kita menghindari penjarahan.
Rabu pagi BPBD, polisi, TNI, dan relawan mulai membersihkan seluruh material sisa kebakaran yang ada di dalam pasar.
Pembersihan ini rencananya akan berlangsung selama 4 hari.